Sapi betina yang baru berumur 7 bulan itu terperosok ke dalam sumur.
Sementara masih terdapatnya warga yang membandel sesuai Perda Nomor 5 Tahun 2014 dan Perda Nomor 1 Tahun 2015.
Tidak ada pilihan lain bagi mereka selain bertahan hidup meski beririsan dengan bahaya setiap harinya.
Jadi ada peningkatan bukan hanya percakapan, tetapi juga likability ya.
Ya kalau dari mungkin rasio ya 1 dari 10.
Kita nanti ada merchandise buat kakak.
Berarti sempet ini gak nyobain kerja gitu berarti atau nggak sama sekali?
Jadi nambah banyak teman gitu, silaturahmi.
Nah, kemudian juga nanti dari prediksi ini.
Sehingga penggunaan transportasi pribadi ini bisa ditekan, kemudian kemacetan bisa terselesaikan.
Susanna Wesley, ibu pendiri Gereja Metodis.
Itu memang dia tuh negaranya di bulu tangkis tuh maju gitu.
Untuk menggelar pembelajaran tatap muka atau PTM sesuai dengan.
Tapi semenjak itu sudah tidak pernah ketemu lagi?
Tanaman pangan ya sejak Februari 2021 sampai hari ini itu di bawah 100.
Maka semakin kita ingin untuk mengadakan perubahan dalam kehidupan kita.
Jalur lintas selatan sendiri menghubungkan sejumlah kabupaten di Jawa Timur.
Telah menimbulkan pertanyaan baru mengapa hal itu terus terjadi.
Indonesia akan melawan Irak dan Filipina dalam babak kualifikasi Piala Dunia 2000.
Tempat-tempat favoritnya tadi selain Teluk Saleh.
Sedangkan apa ya, suasananya kan pasti jauh berbeda dibandingkan Indonesia.
Seperti kemarin juga di debat Capres, Pak Anies baik apa yang beliau sampaikan, memberikan pertanyaan kepada capres yang lain, menjawab, semuanya sesuai.
Jadi kalau lo tanya kenapa gue bisa seperti itu.
Akhirnya kita sesuaikan lagi tuh, Mas.
Oh kurang, cari yang lebih mana, informasikan secara terbuka.
Biasa dikenal dengan rawon kalkulator.
Itu tidak tercantum di dalam rilis yang kami dapatkan begitu.
Karena banyak pertunjukan pertunjukan band-band yang mereka mau tonton.
Yang terjadi di pantai Australia.
Angka ini dihitung berdasarkan produk domestik bruto.
Yaitu tagihan listrik masyarakat yang membengkak.
Dan hindari meletakkan kipas angin terlalu dekat dengan tubuh.
Dia punya pemikiran yang bagus, punya tahu konteks juga gitu.
Untuk mencapai target 25%.
Dengan pemulihan ekonomi nasional, saya pikir dua kombinasi itu yang kita harapkan akan bisa menjaga daya tarik minat investor, ya, khususnya investor asing pada aset-aset berdenominasi rupiah, ya.
Meskipun pungutan sebesar 7,5% ini merupakan yang pertama di Australia.
Nah ini Kak, mungkin nyambung dari ini event kali ya.
Ada perbaikan-perbaikan ke depan.
Kadang-kadang kalau gue lagi males berantem, gue yang nyetir.
Jadi memang kita punya PR yang besar untuk SDM di seluruh Indonesia.
Baik, harapannya tentu sudah mulai new normal.
Yang paling support lo di dalam kehidupan itu merinding sih, itu sedih banget sih.
Mereka menyerahkan sepenuhnya kepada penumpang yang akan memilih becak motor mana yang akan mereka naiki.
Berarti apakah ini memang sejalan dengan titah Presiden Jokowi yang akhirnya memang menghendaki Badan Pangan Nasional melakukan hal ini, Pak?
Tahun ini sudah memasuki tahun kelima Prastawa.
Tidak jarang, banyak pemilik hewan yang memperlakukan peliharaan mereka seperti anak atau keluarga sendiri.
Ada perasaan jiwa penasaran gitu, Bu.
Cukup lumayan ya, karena beberapa tempat ada, tapi masih banyak juga memang ada yang tidak tertib.
Penting, ini data-data seperti ini penting.
Shortlisting, spending 30% more of their household income. The worst we
Minyak kan kita buatan sendiri ya.
Ngomong sama bos pun, sampai Mas Erik pun juga.
Yang saya ingin tanya ini kan karena Timur Tengah.
Karena selama berpuasa, kondisi tenggorokan kita kering dalam jangka waktu lama.
Faridawati telah mengidap diabetes selama hampir 13 tahun.
Terutama apabila dalam situasi darurat.
Gue udah ulur-ulur nggak mau gue daftarin tuh balet, tapi maksa mulu.
Ketua Bidang Penanganan Kesehatan Satgas COVID-19.
Kami akan terus memantau isu UMP 2024 ini.
Kita hanya bisa mendengar suara co-pilot dan suara pengatur lalu lintas udara.
Saat ini hanya sebagian warga yang masih bertahan mengolah limbah ban.
Rata-rata nanti dari mana, Dok? Jadi.
Lo setelah mendapatkan semua itu.
Nah, itu penting tuh. Legend-legend comeback itu penting itu.
Kayak si Cam Thomas gitu kan, pemain Brooklyn Nets kan cukup oke juga kemarin.
Kalau secara ini sekarang kita udah memasuki putaran ke-16 yang tadinya diawali dari putaran.
Oke, lu tadi bilang sempet bola itu sampai di kelas?
Supaya otaknya, tubuhnya, ototnya itu semua berkembang dengan baik.
KNKT tidak mengetahuinya, lalu juga.
Saya belum dapat booster, tapi untuk mendapatkan booster sendiri itu cukup mudah.
Nah, salah satu yang banyak di dalam kasur itu adalah.
Beautiful Christmas because in
Terutama ketika dalam 6 jam pertama terjadi penurunan volume atau tidak ada urin sama sekali.
Alasannya memang kebutuhan biaya operasional yang besar.
Mulai adanya kampung ini dijadikan pariwisata ya.
Ternyata mengandung 500 sampai 600 kalori.
Tahu, rumah juga belum punya kan. Ya.
Jadi kalau yang anak basket sih harusnya yang sekitar Jakarta.
Tapi situasi apa ya kesannya itu kan kurang menyenangkan.
Di Undang-Undang MD3 juga dijelaskan bahwa.
Dengan sebutan PT-PT.
Nah, pas di lapangan itu gimana tuh ngatasin itunya tuh, Mas Era?
Beras hitam memiliki manfaat gizi lebih tinggi.
Kita melakukan review terhadap berbagai hal.
Typically, opioids are used for pain relief.
Dengan adanya pembatasan seperti ini.
Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Jakarta.
Jadi belum termasuk multiplier effect.
Setelah jogging di Taman Cibeunying, tidak afdol nih rasanya kalau tidak makan.
Ya mungkin karena pelatih itu saya bisa sampai sekarang ini lah.
Dan kita gunakan pada saat penanganan pandemi COVID-19.
Bukan karena overtime sudah 13 kali.
Periksa kesehatan si calon pengantin perempuan, laki-lakinya juga.
Mereka mengatakan telah mengambil kebijakan-kebijakan untuk melindungi pengguna di wilayah tersebut.
Telah mengeluarkan peringatan akan tersebarnya penyakit ini.
Jadi itu jadi pertanyaan juga untuk warga sejauh apa efikasi dari vaksinasi terhadap penyebaran virus itu sendiri.
Rendahnya laporan dari para warga pengungsi.
Beralih ke wisata pantai.
Dan sebelum digunakan di event MTB Eliminator World Cup.
Oke, saya mau hunting ikan-ikan lainnya lagi ya.
Dengan undang-undang sebelumnya.
Kami sudah tersambung dengan Konsulat Jenderal RI di Jeddah, Eko Hartono.
Maka dengan uang segitu, saya mempekerjakan 2 hari untuk membongkar rumah saya yang hanya terbuat dari baja ringan.
Berikan satu kerinduan kepada kami yang besar.
Jadi pemberlakuan kontraflow pasca kejadian 58.
Davis Bertans masih bertahan.
Jadi kita juga bisa nginep langsung di rumah teman-teman di desa ini.
Sedangkan jalur selatan Jawa rawan tanah longsor. Jadi kalau untuk bencana banjir karena
2014. Meaning that we don't have ongoing transmission. And we've
Sebenarnya ini perempuan tuh bisa loh, cewek tuh bisa loh.
Digitalisasi masih terus dilakukan oleh Kementerian Agama untuk mempercepat dan tujuannya untuk memudahkan.
Tidak proses pembakaran, hanya dengan pengeringan aja di sinar matahari.
Artinya permainan-permainan itu sudah.
Confirm sama dengan berjenjangnya.
Dan menuliskan bahwa ini adalah alumni PAB ya.
Ataupun juga mendownload ataupun menggunakan jasa tersebut.
Yang juga akan mengurangi pendapatan.
Dr. Andreas menambahkan kita harus waspada jika sleep paralysis sering terjadi.
Terus Owi bilang tadi masih ada beberapa level yang harus dikejar.
Penggunaan aplikasi kencan online masih kerap dianggap sebagai hal tabu.
Sekalinya ada pembalap cewek umurnya jauh.
Karena paparan sinar matahari yang terus-menerus, UVA dan UVB yang terus-menerus bisa menjadikan kanker kulit juga gitu.
Kalih mara sepuh, calon mara sepuh.
Government because so many of the decisions that impacted Australian.
Intinya. Intinya mau bikin telur dadar kan?
Awal itu yang membawa saya keluar basket dari Bangka itu.
Self reward aja terus sampai 10 tahun gitu kan.
Nah dok, tadi kan Dokter Dika mengatakan bahwa jangan terlalu berat ketika mau olahraga antara maghrib dan juga isya.
Saat ini sudah diterbitkan surat tugas pemeriksaan pelanggaran disiplin.
PPI. PPI singkatannya bukan HMI.
Ya, apalagi ini upacara yang berbeda ya.
Oke, berarti alhamdulillah ini syafnya sudah kembali rapat begitu ya?
Saat ini, kelompok kerja budidaya tanaman anggur fokus dalam menyebarkan dan menanam bibit anggur ke seluruh gang dan rumah warga.
Berarti sama tuh Rinov Pita sama Ryan Lisa juga agak mirip.
Salamah dan Sumir sebelumnya sudah terbiasa mudik menggunakan bajai.
Ya, jadi sebenarnya sang penolong itu sangat dekat dengan kita ya, Pak Niko.
Dengan membentuk tim Satgas Anti Bandit.
Bahwa tidak semua penduduk Israel ini adalah Yahudi.
Merusak tubuh gitu ya. Tapi kalau sudah kadaluarsa artinya
It was a bit rough. We were trying to dodge.
Hasil tenun para ibu kampung Praijing pun dipajang untuk dijual dan disewakan.
Baru deh langsung dinikmati.
185. 185. Nah, lu berarti Pas SMA itu udah kelihatan gak sih bibit-bibit tinggi lu tuh? Kemarin ya baru diukur. Ya.
Gue bilang, wah gue nggak punya ID main basket.
Agar memastikan bahwa kontrak ya yang ditandatangani.
Ada banyak hal yang bisa dipelajari dari pola cuaca ini.
Tapi untuk Jakarta ya Pak Anies telah melakukan hal itu jauh sebelum.
Nah, oleh karena itu yang diharapkan dari pemerintahan baru nanti itu betul-betul kemudian bisa menciptakan zakon kabinet.
Inilah yang dikhawatirkan oleh beberapa pemudik.
Staf khusus Kemnaker, Reza Hafiz menyebut perlambatan ekonomi global diperkirakan akan mempengaruhi permintaan ekspor terutama ke sektor padat karya.
Jadi bukan standar akademiknya tapi bahasanya itu masalahnya.
Padahal saya orang Betawi gitu kan.
Wah, ternyata nih ada nih yang olahraganya nggak pakai alas kaki, kita tanya ya.
Tapi hitungannya cepet sih, Bu.
Nah, sebagai penutup kunjungan saya kali ini, saya belajar membersihkan kura-kura air tawar ini.
Akan memberikan pemahaman bagaimana kecelakaan terjadi.
Juga semakin bagus.
Dibutuhkan waktu sekitar 15 menit dengan mengendarai mobil dari pusat kota ke taman wisata di area perbukitan ini.
Ya, ini memang kita tidak bisa hanya blame semata-mata misalnya ini hanya karena ada penugasan misalnya ya.
Semua topik dari siaran Radio Advent Suara Pengharapan adalah favoritnya ya.
Sementara itu, Satgas COVID-19 Jawa Timur menyatakan penyekatan tetap perlu dilakukan untuk mengurangi mobilitas.
Papan larangan mendirikan bangunan di lahan kereta api pun terpampang.
Dari dulu sampai sekarang ada yang namanya nilai tukar ya.
Semua minyak itu mengandung jumlah kalori yang sama.
Klik sana, klik sini, langsung bisa cari pasangan melalui aplikasi Kencan Online.
Dibandingkan dengan satu dekade yang lalu.
Soalnya kan si Miyu sebenarnya kan cuman kayak ngasih bola.
Prediksi kami untuk Lebaran tahun ini.